Mendekati Lebaran, Pelabuhan Merak semakin ramai.
Di 2 hari menjelang Lebaran, jumlah kendaraan meningkat hingga 2 kali lipat dibanding hari sebelumnya.
Puluhan ribu sepeda motor sudah memadati dermaga 6 sejak dini hari.
Tidak hanya pemotor, kendaraan roda 4 dan bus juga sudah memadati antrian masuk kapal.
Pihak pelabuhan sempat menahan transaksi beberapa loket untuk mengurangi kepadatan.
Data yang tercatat H-2 atau 2 hari menjelang Idul Fitri merupakan puncak kepadatan di Pelabuhan Merak.
GMPT ASDP Fahmi Alweni memperkirakan kepadatan akan berkurang besok.
Sudah ada rekan kami yang namanya sama dengan saya, Putri Windasari di Pelabuhan Merak, Banten. Putri, puncak mudik di Merak diprediksi hari ini. Saat ini yang Anda lihat seperti apa di lapangan? Iya, selamat sore Putri. Saat ini memang kondisi di Pelabuhan Merak tampak sepi dibandingkan beberapa saat yang lalu. Dan memang dari sejauh pantauan kami beberapa hari di Pelabuhan Merak,
Jam siang hari dan juga sore hari ini memang jumlah kepadatannya lebih sedikit dibandingkan pada malam hari.
Dini hari ataupun menjelang pagi hari.
Dan dari data yang tercatat memang menunjukkan bahwa pukul dini hari ini masih menjadi jam favorit begitu ya.
Bagi masyarakat untuk melakukan perjalanan laut dibandingkan dengan jam siang hari ataupun sore hari.
Seperti yang terjadi pada dini hari hari ini, itu merupakan puncak arus mudik, Putri.
Di mana ada 171.013 penumpang dan jumlah ini meningkat hampir dua kali dibandingkan hari sebelumnya.
Dan untuk total kendaraan sendiri juga meningkat dua kali lipat dibanding hari sebelumnya.
Yang terjadi pada dini hari tadi hingga menjelang pagi, yaitu sebanyak 42.058 total kendaraan.
Dan jika di hari-hari sebelumnya ini kendaraan roda 4 yang mendominasi jumlah kepadatan kendaraan.
Namun di hari ini yang mendominasi adalah kendaraan roda 2.
Di mana lebih dari dua kali lipat jumlahnya meningkat dibanding hari sebelumnya, yaitu 25.697 kendaraan.
Nah, untuk truk sendiri sebenarnya sudah ada peraturan ataupun larangan untuk masuk ke Pelabuhan Merak.
Kecuali truk pembawa sembako dan jumlahnya menurun dibandingkan hari sebelumnya sekitar 404 truk saja.
Dan memang antisipasi terus dilakukan dari PT Angkutan Sungai Danau dan Penyeberangan Feri Indonesia.
Dengan menambah fasilitas penunjang seperti menambah loket penumpang yang tadinya hanya 5 loket saja.
Namun ditambah 26, jadi saat ini ada 31 loket tambahan.
Kemudian untuk roda 2 ada 2 loket biasanya di hari biasa, namun pada mudik kali ini ditambah 28.
Berarti ada 31 saat ini yang beroperasi. Kemudian untuk loket roda 4 juga ada penambahan.
Dari 8 ditambah 9 menjadi hari ini totalnya ada 17 loket.
Selain itu juga PT ASDP menghimbau kepada masyarakat untuk
Memilih jam keberangkatan pada siang hari untuk mengurangi antrian kendaraan.
Kembali ke Anda, Putri.
Terima kasih Putri Windasari dari Pelabuhan Merak, Banten.